DPP Partai Golkar mengakui partainya telah sepakat mengusung Dedi Mulyadi sebagai calon gubernur atau wakil gubernur Jawa Barat.
Golkar tengah memfinalisasi penjajakan koalisi dengan Partai Demokrat untuk mengusung pasangan Deddy Mizwar dan Deddy Mulyadi.
Komunikasi politik tentang koalisi Jawa Barat antara Demokrat dan Golkar telah berlangsung sejak lama.
Dalam waktu dekat, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto akan bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Untuk membahas finalisasi koalisi pilkada di Jawa Barat ini, terutama menentukan siapa yang akan diusung sebagai calon gubernur dan juga calon wakil gubernurnya.
Pasalnya jumlah kursi Golkar lebih banyak dari Partai Demokrat.
Selain menjajaki koalisi dengan Demokrat, Golkar berharap Hanura dapat bergabung mengusung Deddy Mizwar dan Dedi Mulyadi.
Lalu kemudian memang kemarin Saudara Dedi Mulyadi sudah melakukan komunikasi dengan Saudara Deddy Mizwar.
Dan informasinya sudah sampai ada pada titik temu, istilahnya adalah DM-DM, tinggal kita akan menentukan nomor satunya siapa dan nomor duanya siapa.